Takut kehabisan stok, para pedagang kecil dan ibu rumah tangga ini.
Nekat merangsek ke depan antrean penjualan minyak goreng curah.
Di salah satu agen di kawasan Pagedangan, Kabupaten Tangerang, Banten.
Puluhan warga ini rela mengantre seharian.
Demi mendapatkan minyak curah seharga Rp15.500 per kilogramnya.
Yang saat ini terbilang langka di pasaran.
Namun minimnya stok yang tersedia serta antrean yang tidak tertib.
Membuat sebagian dari mereka terpaksa gigit jari.
Tak mendapatkan minyak curah meski sudah antre sejak pagi.
Antrean warga untuk mendapatkan minyak goreng curah juga terjadi.
Di salah satu agen minyak goreng curah di Jalan Derajat.
Kota Cirebon, Jawa Barat, Senin siang.
Pemandangan ini terjadi hampir setiap hari sejak sepekan terakhir.
Akibat langka dan mahalnya minyak curah di pasaran.
Bahkan kini antrean kian
Mengular dengan banyaknya pembeli dari luar kota.
Lantaran agen langganan di daerahnya tak lagi punya stok minyak curah.
Ratusan warga yang didominasi para ibu.
Antre berdesakan di agen minyak goreng curah di Pasar Sri Mangunan,
Kota Sampang, Madura, Senin pagi.
Di sini minyak curah dijual Rp15.500 per kilonya.
Akibat banyaknya antrean pembeli dan minimnya stok,
Pihak agen membatasi pembelian minyak curah maksimal 16 kg.
Bagi para pedagang pengecer dan 5 kilo bagi para ibu rumah tangga biasa.
Paling satu minggu sekali kalau ada itu.
Ya tidak tahu memang.
Anu kalau nanya ke Surabaya.
Itu anu tunggu dulu.
Masih belum ada gini toh.
Oh, kiriman ini ya lambat.
Tunggu Surabaya karena.
Warga berharap kelangkaan minyak goreng curah dapat segera teratasi.
Terlebih sudah semakin mendekati bulan Ramadan.
Tim Liputan CNN Indonesia.